Menteri Keuangan mengatakan pemerintah yakin mampu membayar kembali utang pemerintah dalam 3 tahun terakhir.
Untuk mengatasi pandemi COVID-19.
Indikator penyataan keuangan negara tersebut antara lain.
Kenaikan penerimaan sebesar 30%, kenaikan belanja negara, dan pengurangan defisit APBN.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan keuangan negara dalam 3 tahun terakhir bekerja luar biasa.
Dalam mengatasi pandemi COVID-19 termasuk penggunaan instrumen utang.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan hingga Desember 2012,
Jumlah keseluruhan utang Indonesia mencapai Rp7.733,99 triliun.
Dengan jumlah ini, maka rasio utang pemerintah telah mencapai 39,57%.
Terhadap produk domestik bruto atau PDB nasional.
Saya ini bicara di Universitas Islam.
Jadi saya tahu kalau bicara tentang.
Defisit dan utang itu langsung bulu kuduknya berdiri.
Kami ingin sampaikan bahwa dalam 3 tahun ini.
Keuangan negara bekerja luar biasa termasuk melalui penggunaan instrumen utang.
Yang akan kita bayar kembali.
Indonesia mampu membayar kembali.